Kita ke informasi berikutnya, hari ini gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 meluncurkan portal www.covid19.go.id sebagai sumber resmi penanggulangan virus corona.
Situs ini bertujuan agar publik mendapatkan informasi resmi yang akurat dan terpercaya penanggulangan virus corona yang sudah menjadi pandemi global.
Selain itu, situs ini juga diharapkan dapat menjadi rujukan resmi untuk informasi satu pintu terkait virus corona dan bagaimana mengendalikannya.
Hari ini, Rabu 18 Maret 2020, gugus tugas meluncurkan portal covid19.go.id sebagai sumber informasi resmi penanggulangan virus corona.
Situs ini bertujuan memastikan publik mendapatkan informasi yang akurat dan terpercaya.
Lindungi diri Anda.
Dan lindungi sesama. Ya, jadi itu adalah portal resmi dari gugus tugas percepatan penanganan COVID-19. Saudara-saudara bisa mengakses informasi yang resmi di alamat website.